Kadang tanpa persetujuan kita.
Sama halnya yang terjadi sama Rifki.
Tapi kalau menurut ibu,
Rifki pasti kecewa.
Sama apa yang kamu lakukan sekarang, El.
Kamu.
Pasti bisa melewati semuanya.
Apa semua ini gara-gara Rifki?
Ibu juga sangat sedih.
Atas apa yang menimpa sama Rifki.
Tapi kamu juga harus ingat.
Kamu bisa jadi penyanyi seperti saat ini.
Itu karena perjuangan Rifki.
Dan kalau Rifki tahu kamu seperti ini.
Dia pasti akan kecewa sama kamu, El.
Salahin. Yaudah, sekarang kita masuk ya.
Kalian ngapain di sini?
Michelle, lo gak kenapa-napa kan?
Lo baik-baik aja kan?
Arin ngajakin Madam Pretty buat nyariin lo.
Ya makanya gue ke sini.
Maaf ya, tadi HP Tante nggak aktif.
Kok kamu sampai nelfon berkali-kali?
Kalau ada sesuatu yang penting, kamu bisa langsung datang ke rumah ya.
Tante share loc ya alamatnya.
Ini kan lokasinya deket banget sama lokasi gue.
Belum kelar satu masalah udah muncul lagi masalah yang lebih berat.
Kasian banget Michelle pasti tertekan banget.
Pokoknya gimana pun caranya, gue harus bisa bantuin Michelle.
bener anjun dia
ya dia bahan modelo itu
aduh s titans waktu
Kenapa?
ini orang yang mungkin bukan adalah pen freed action
Tante abis dari.

Hah? Ngapain tante sama Arin ke sana?
Tante bener-bener udah gak bisa cuek lagi sama masalah Michelle.
Kamu mau tau nggak? Harusnya hari ini tuh Michelle tuh nyanyi, datang ke kafe.
Tapi dia gak datang sama sekali.
Jadi tante mau gak mau, karena dia udah melanggar kontrak, tante harus minta ganti rugi ke dia.
Tante kok kayak gitu sih?
Kan aku udah minta sama tante buat kasih waktu buat Michelle.
Ntar kalau misalnya udah baikan, dia pasti nyanyi lagi kok.
Kita udah gak ada pilihan lain.
Karena Arin juga tadi sempat ngancam tante.
Kalau tante nggak menuntut Michelle untuk ganti rugi, dia akan bocorin hubungan kamu sama tante.
Arin ngancam tante.
Rin, keluar lo.
Eh, keluar lo.
Apa sih, Al? Ganggu aja deh lo. Sini lo. Aduh, Al. Eh.
Lo gak puas udah ngancem gue.
Sekarang juga ngancam tante gue.
Al, lagian ya, kerja sama-sama lo tuh lambat tau gak?
Ya terserah gue dong, sekarang gue milih dengan cara gue sendiri.
Terserah gue juga gue mau ngapain buat Michelle.
Lihat kan apa yang dia lakuin ke Rifki?
Apa pun yang terjadi sama Rifki, itu gak ada hubungannya sama Michelle.
Jadi stop nyalahin Michelle, ya.
Ingat, gue gak bakal tinggal diam.
Gue akan bikin perhitungan sama lo kalau masih nekat aja.
Tolong jangan ribut di sini, udah dong please.
Aldino, tunggu Tante.
Gue tuh heran ya.
Tapi semua orang tuh sok-sokan jadi malaikat buat Michelle.
Lo bayangin nih, Aldino, Mike, Rifki, semuanya ngebelain dia.
Bel, bisa-bisanya dalam kondisi kayak gini lo masih bahas jampi-jampi.
Ya, soalnya yang masuk akal cuma itu.
Oke, itu yang masuk akal lo.
Tahu gak sih apa yang gak masuk akal itu?
Kenapa gue bisa temenan sama lo?
El tahu ibu marah.
Cuman bukan maksud El buat bohongin ibu.
El cuma ngerasa berantakan aja, Bu, akhir-akhir ini.
Terakhir kali El nyanyi.
Mendingan El mundur aja daripada El harus nangis terus tiap nyanyi.
El gak sanggup, Bu.
Kadang segala sesuatu yang terjadi itu.
Takdir yang terjadi itu pun.
Kadang tanpa persetujuan kita.
Sama halnya yang terjadi sama Rifki.
Tapi kalau menurut ibu,
Rifki pasti kecewa sama apa yang kamu lakukan sekarang, El.
Ibu yakin kamu pasti bisa melewati semuanya.
Makasih ya, Bu, udah dukung El padahal El udah bohong tadi.
Dan udah bikin ibu kecewa terus-terusan.
Sekecewa-kecewanya ibu, kamu itu tetap anak ibu.
Apa pun yang terjadi, ibu tetap dukung kamu.
Ibu tetap ada di samping kamu.
Dan ibu bangga sekali sama kamu.
Gue gak mau.
Nyusahin ibu. Pokoknya.
Besok gue harus.

Gak nyangka banget kalau papa bisa berubah pikiran dan ngebolehin gue bikin acara ulang tahun tanpa bikin pengumuman pertunangan.
Guys, guys, guys, sini, sini.
Nih, datang ya ke acara ulang tahun gue.